Mumpung Anissa sedang tidak ada, kita selesaikan persoalan Anissa ini.
Persoalan apa dengan Anissa?
Man, Man, berapa kali aku harus katakan padamu, Anissa bukan anakmu.
Kalau kamu menganggap bahwa Anissa itu bukan anakku, aku terima.
Kok belum tidur?
Apa ada kerjaan kantor yang harus dikerjakan?
Gue tadi ketiduran di sini.
Ada apa sih, Mas?
Mimpi itu menggangguku lagi.
Aku tidak mengerti firasat apa.
Mungkin agar kita selalu mengingat anak itu.
Atau barangkali itu.
Isyarat dari Allah.
Agar kita mengasuh anak itu.
Aku juga berpikiran begitu.
Tapi bagaimana caranya?
Barangkali sudah lewat nih, Pak.
Biasanya dia lewat sini jam-jam seperti ini nih.
Atau barangkali hari ini dia tidak kerja, Pak.
Mungkin dia sakit atau mungkin.
Sudah, sudah, sudah. Jangan banyak ngomong.
Lebih baik kamu perhatikan jalan ini.
Nanti kalau keasikan ngobrol malah lewat lagi dia.
Nah, itu dia, Pak.
Sekarang kamu pura-pura memperbaiki mobil ini ya.
Mobilnya sudah beres, Pak.
Itu cuma businya aja yang kotor.
Nah, sekarang mobil Om sudah bisa jalan.
Om boleh nggak ngebantu kamu mengantarkan rantang-rantang ini?
Om ini ada-ada aja kekurangan kerjaan.
Saya berangkat dulu ya, Om ya.
Tunggu dulu.
Om ingin ngebantu kamu mengantar rantang-rantang ini.
Sekarang kamu masuk ke dalam mobil.
Biar rantang-rantang ini Om bawa.
Nanti sepedanya gimana, Om?
Dimasukkan bagasi nggak cukup.
Pokoknya kalau Om yang sudah bilang gampang,
Pasti gampang.
Sepedanya mau taruh mana nih, Pak?
Enggak ditaruh di mana-mana.
Nah, sekarang ayo Nisa, kamu masuk ke dalam mobil itu.
Biar Pak Samin ini yang bawa sepeda.
Sudahlah sekali-sekali. Yuk.
Ah, nunggu 2 jam kok akhirnya gini.
Ini mentang-mentang bos payah nih.
Oke, Tuan Putri.
Sekarang tolong tunjukkan alamat para langgananmu.
Hamba akan mengantar ke mana saja.
Ntar belok kanan, Om, yang bis warung itu.
Oke, jadi di sini belok kanan ya.
Kasihan yang di belakang ya.
Kok cepat kembali?
Kamu tabrakan lagi?
Selamat siang, Bu.
Enggak, Bu. Justru Om ini udah bantuin Nisa rantang-rantang pakai mobilnya.
Bentar ya Om, saya beli minuman dulu.
Apa maksudmu sebenarnya, Man?
Lupakanlah masa lalu kita.
Kamu jangan ngimpi.
Aku tidak bermimpi, Anti.
Kenyataan apa maksudmu?
Man, waktu itu aku cuma bercanda.
Aku hanya ingin mengganggumu.
Yanti, hampir setiap malam aku selalu bermimpi tentang Anissa.
Percayalah, Yanti. Aku bicara jujur.
Itu kan hanya perasaanmu saja.
Kamu harus bisa melupakannya.
Aku gak mungkin kembali lagi padamu.
Dan tolong, jangan ganggu lagi kehidupanku.
Aku tidak mengganggu kehidupanmu, Yanti.
Aku kemari cuma ingin bertemu dengan Anissa.
Aku cuma ingin bermain dengannya.
Dan aku lihat.
Dia juga senang bermain denganku.
Terserah kamulah.
Tapi jangan libatkan aku.
Ini esnya sama minumannya beli dulu.
Nisa, nanti bantuin ibu cuci piring ya.
Ini Om, saya tuangin.
Waduh, udah. Minum ya, Om. Makasih ya. Nisa, kamu masih mau sekolah nggak?
Tapi uang Nisa belum cukup. Ya,
Cukup deh buat sekolah. Kamu jangan pikir.
Soal biaya, Om yang akan membiayai.
Tapi kamu harus bantu Om dulu. Mau nggak? Bantu apa, Om? Ini tugas rahasia. Tugas rahasia. Rahasia apaan, Om?
Soalnya ibumu itu tidak setuju.
Kalau Om membiayai sekolah kamu.
Surat-surat kenal lahir kamu untuk Om pinjam.
Ya, supaya bisa mengurus sekolah kamu.
Kamu tahu kan?
Surat-surat yang Om maksud?
Kebetulan semuanya saya yang simpan.
Kapan Om perlu surat-surat tersebut?
Saya ambilin sekarang ya, Om.
Jangan sekarang deh.
Nanti ketahuan ibumu.
Nanti kalau ada ibu.
Om kasih saya ya.
Om pura-pura batuk aja.
Ya. Bentar, Om.
Jangan kasih tahu ibumu, ya.
Nanti kalau semuanya sudah beres,
Baru kita kasih tahu.
Nah, dan kalau dia marah,
Om yang tanggung jawab.
Sekarang Om pamit dulu. Salam buat ibumu ya.
Kamu ke sini. Apa
Asal persoalan ini selesai.
Aku jadi nggak ngerti.
Kamu jangan pura-pura tidak mengerti.
Waktuku tidak banyak.
Mumpung Anissa sedang tidak ada.
Persoalan apa dengan Anissa?
Berapa kali aku harus katakan padamu?
Kalau kamu menganggap bahwa Anissa itu bukan anakku,
Dengan berat hati.
Terpaksa kukatakan.
Kamu telah berbuat sero.
Anissa bukan anak suamimu.